Sebanyak dua orang warga Cibuaya,
Kecamatan Cibuaya, Kabupaten Karawang, Jawa Barat.
Sabtu siang dinyatakan telah sembuh dari COVID-19.
Sebelumnya mereka dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Karawang.
Selama 14 hari di ruang isolasi khusus COVID-19.
Mereka langsung dipulangkan ke rumah masing-masing.
Dengan pengawasan petugas.
Dengan menggunakan APD serta menerapkan protokol kesehatan.
Menurut Ruhimin, Kabag Humas Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten Karawang,
Sejak awal bulan November hingga saat ini,
Sudah ada 68 pasien yang dinyatakan sembuh dari virus corona.
Setelah menjalani perawatan di RSUD Kabupaten Karawang.
Saat ini masih ada sebanyak 118 pasien COVID-19.
Yang dirawat di rumah sakit ini.
Hari ini ada dua orang yang bisa pulang.
Alhamdulillah dari perawatan COVID.
Cuma kalau misalkan jumlah dari bulan November.
sejumlah ada enam puluh delapan orang
68 orang. Nah, untuk yang dirawat saat ini ada masih berapa?
Kalau yang dirawat kebetulan karena kan rumah sakit dari awalnya kan ada 108 tempat tidur.
Untuk COVID pelayanan ada di lantai 1, 2, 3.
Karena bertambah terus yang dikirim ke rumah sakit.
Ruang Cikampek kan udah dibuka.
Jadi sekarang jumlah tempat tidur yang tersedia di rumah sakit ada 126.
Untuk mengantisipasi meningkatnya jumlah lonjakan pasien.
Yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Pemerintah daerah Kabupaten Karawang meminta pihak rumah sakit.
Untuk membuka ruang isolasi pasien COVID-19 baru.
Saat ini RSUD Karawang telah membuka 18 ruangan baru.
Untuk pasien positif COVID-19.
Dari sebelumnya 108 kini menjadi 126 ruangan.
Kabupaten Karawang dikategorikan sebagai zona merah.
Dengan 1.956 kasus terkonfirmasi positif COVID-19.
Di antaranya 429 pasien yang masih dalam perawatan.

Dan pasien yang meninggal dunia sebanyak 77 orang.
Tariana, Karawang, Jawa Barat.